Direktorat Jenderal Pajak mengirim perwakilan ke Kedutaan Besar Republik Indonesia atau KBRI di beberapa negara.
Seperti Hong Kong, Singapura, dan Inggris.
Hal tersebut dilakukan untuk memfasilitasi warga negara Indonesia yang ingin mengajukan pengampunan pajak atau tax amnesty.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Humas Ditjen Pajak, Hestu Yoga menyampaikan.
Bahwa ketiga negara tersebut dipilih karena memiliki potensi besar.
Banyak WNI yang menyimpan uang di negara-negara tersebut.
Selain itu, Ditjen Pajak juga akan berkoordinasi dengan perbankan Indonesia yang memiliki kantor perwakilan di luar negeri.
Hestu Yoga mengakui hal tersebut dilakukan guna mempermudah pemulangan dana ke tanah air atau repatriasi.